Kamu udah tidak secantik dulu lagi.
Lagi pula, siapa yang mau melihat kamu?
Kamu itu sudah punya anak.
Sudah 7 tahun tidak bernyanyi.
Tapi Santi mau dites, Bang.
Santi hafal semua lagu.
Ada titipan untuk Santi, Bu.
Mas Tio cerita sesuatu tentang surat yang Santi kirim minggu lalu.
Kapan dia pulang?
Dia cerita sesuatu nggak?
Kalau dia kangen sama Santi.
Kerja apa dia di sana, Bu?
Santi, apa nggak ada pertanyaan lain?
Bosan pertanyaan itu terus.
Kalau suami kamu kerja di kota.
Kamu gak usah perlu khawatir.
Yang penting kan tiap bulan ngirim uang untuk kamu dan anak kamu.
Itu juga sudah cukup.
Makasih, Bu.
Ini ada titipan dari suami kamu. Alhamdulillah. Makasih ya, Bu. Bu, ada titipan untuk Santi. Gak ada, San. Gak ada titipan. Kamu udah buat PR-nya, sayang?
Udah dong, Ma. Kalau udah buat PR, kenapa belum bobo? Besok kan sekolah pagi-pagi. Kata ibu guru, Dimas sudah nunggak uang sekolah 2 bulan. Kalau nggak dibayar,
Dimas gak boleh sekolah lagi.
Kamu tenang aja sayang, karena besok pasti ayah akan kirim.
Kita uang. Ya. Ya udah, sekarang kamu cuci kaki, cuci tangan.
bang tidak pakai abang abang dan kamu saya tidak terima disini dia aja ini dewi yang sudah tua
mau saya pecat dari sini apalagi kamu yang sudah punya anak
Tes, Bang. Santi masih bisa goyang dan Santi hafal semua lagu-lagu dangdut. Sekarang.

Pilih laki-laki yang tukang tagih hutang itu. Bang. Tidak pakai abang-abangan. Dan kamu saya tidak terima di sini. Dia aja ini, Dewi yang
Sudah tua, mau saya pecat dari sini. Apalagi kamu yang sudah punya anak. Oh. No. Masih mau juga menyelamatkan saya. Masih, Bang. Kamu udah tahu kan, San? Sekarang kafe dangdut sudah tidak seperti zaman kita dulu. Udah beda.